Menarik, kita akan kembali membahas Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 108
Saat ini sudah bergabung bersama kami Dirjen Perhubungan Darat dari Kementerian Perhubungan,
Sudah ada Bapak Budi Setiadi langsung dari kantor Kementerian Perhubungan.
Pak Budi, selamat sore Pak.
Selamat sore, Mbak.
Baik, Pak Budi, saya menangkap dua statement dari aliansi, perwakilan aliansi dan dari Pak Menteri Perhubungan sendiri.
Menurut aliansi akan ada revisi dalam Peraturan Menteri 108.
Menurut Pak Menteri akan ada vehicle mungkin yang akan digunakan untuk mengakomodir tuntutan dari para pengemudi.
Benarkah demikian, Pak Budi?
Ya, saya kira ini aliansi ini mungkin kadang ya terlampau mendramatisir persoalan dengan demikian.
Jadi kan kita udah ketemu kemarin dan kemudian saya juga di dalamnya itu mendampingi Pak Menteri.
Sebenarnya bukan revisi, tetap PM 108 itu tetap kita jalankan.
Hanya kita akan membantu teman-teman para pengemudi angkutan sewa khusus atau angkutan taksi online ini.
Kalau ada kesulitan-kesulitan di lapangan terkait menyangkut masalah pengurusan SIM, terkait menyangkut masalah pengurusan KIR.
Atau kemudian yang kemarin masih dipersoalkan menyangkut masalah stiker.
Stiker itu ada yang meminta kalau bisa jangan terlampau besar, Pak, jangan terlampau kelihatan sekali.
Karena pengemudi angkutan sewa khusus itu kadang dipakai.
Untuk kepentingan keluarga dan juga tidak atau lewat batas daerah operasinya.
Katakan dia Jabodetabek, tiba-tiba dipakai keluarga ke Bandung.
Itu kan mungkin kalau ada stikernya di Bandung takut melakukan pelanggaran.
Nah, itu kemarin Pak Menteri memberikan petunjuk.
Kalau bisa stikernya dengan dicari solusi seperti apa sehingga saat dipakai untuk angkutan sewa itu bisa terpasang.
Tapi saat tidak menggunakan, saat tidak dipakai itu tidak dipasang.
Jadi tidak ada kita membicarakan menyangkut masalah akan direvisi.
Dan bahkan saya juga mengusulkan ini, bahwa kita tidak ada jalan buntu dalam PM 108 itu.
Karena kemarin dari 15 orang itu dan bahkan juga barusan dari aliansi yang lain itu mendesak kita.
Kementerian Perhubungan untuk segera diberlakukan.
Pemerintah jangan ragu-ragu.
Jadi saya katakan kita tidak jalan buntu, ada progres.
Cuma tetap tanggal 1 ini kita akan melakukan semacam.
Tapi bukan tindakan hukum dengan law enforcement.
Kalau kita menggunakan tindakan hukum, artinya kita tilang kepada kendaraan itu yang melakukan pelanggaran.
Nah, untuk tanggal 1 Februari ini sampai dengan batas waktu nanti akan kita lihat.
Karena sebetulnya kemarin itu kan kita akan menentukan, ada yang menyampaikan dari perwakilan itu.
Satu bulan Pak, 2 bulan Pak, kita belum putuskan.
Kita memberikan toleransi kembali kepada pengemudi untuk melengkapi persyaratannya.
Nanti kalau dirasakan sudah cukup.
Baru mungkin kita akan melakukan kepada penegakan hukum.
Artinya yang tanggal 1 Februari ini kita baru melakukan semacam teguran-teguran saja dengan menggunakan format khusus.
Sehingga bagi para pengemudi yang melanggar itu tahu bahwa saya belum melengkapi SIM-nya, saya belum melengkapi KIR-nya.
Nah, khusus menyangkut masalah stiker, kita akan coba cari dengan cara seperti apa sehingga kita akan mengakomodir dari kepentingan para pengemudi online.
Termasuk juga dari kirnya.
kir nya kemarin kan pertama perkembangan dari pengemudi online
Pertama perkembangan dari mulai diketrik.
Kemudian berikutnya adalah dibuat semacam peneng di plat nomor.
Mereka mengusulkan, beberapa dari pengemudi mengusulkan, kalau bisa jangan sampai terlihat.
Kalau terlihat itu ada semacam ketakutan lah atau ancaman, takutnya mungkin ada yang belum menerima dan sebagainya.
Nah, kemarin Pak Menteri memberikan solusi bagaimana kalau di dalam di kap mobil tapi di bawah sehingga tidak terlihat. Demikian, Mbak.
Baik Pak Budi, artinya ada beberapa poin yang masih bisa dinegosiasikan.
Seperti misalnya stiker akan diakomodir, kemudian tadi permintaan mengenai KIR.
Tapi Pak Budi, terkait tadi juga koresponden kami dari Bandung misalnya.
Masih menimbulkan mispersepsi misalnya ketika pembagian wilayah.
Itu menurut mereka itu justru membingungkan.
Karena ketika misalnya mereka mengantar penumpang dari kota Bandung misalnya ke Bandung Barat dan lain sebagainya.
Tapi sudah tidak dalam zonanya, itu akan mempersulit mereka.
Ada tanggapan dari Anda, Pak Budi?
Uh,
Kalau John.
saya tidak mengerti
Batas wilayah operasi itu.
Itu yang menentukan dari daerah.
Seperti yang di Jakarta ini sudah ditentukan adalah wilayah untuk aglomerasi.
Jadi kalau misalnya domisili Jakarta, kalau dibicara Jabodetabek,
Berarti bisa melayani juga untuk di Bogor atau di Tangerang dan sebagainya.
Jadi untuk wilayah itu.
Nah, kalau di Bandung saya kira mungkin tergantung nanti dari pemerintah daerahnya.
Bisa saja di Bandung sampai dengan kan di Bandung sudah menyambung juga dengan Cimahi.
Kemudian dengan.
Daerah sedikit ke Sumedang itu.
Itu bisa juga diperluas ke sana.
Jadi yang tidak boleh adalah saat mungkin yang dari Tegal tiba-tiba karena mungkin di sana penumpang kurang.
Dia lari ke Jakarta.
Itu berarti sudah melanggar wilayah operasinya.
Tapi itu ada aturan keputusan dari gubernur.
Pak Budi, mungkin terakhir tadi Anda menyebutkan masih memberikan waktu untuk melengkapi persyaratan-persyaratan yang ada dalam Permenhub 108.
Hingga berapa lama, Pak?
Kira-kira akan memberikan waktu toleransi.
Dan ke depannya akan seperti apa?
Apakah sudah ketok palu Permen 108 sudah tidak bisa lagi diganggu gugat, Pak Budi?
Kalau menyangkut masalah toleransi, sebenarnya kemarin harapan kita sih teman-teman yang masih belum sejalan dengan kita itu kita undang kembali untuk lebih bicara masalah hal yang teknis.
Kira-kira menyangkut masalah itu saya beri waktu berapa?
Karena pada saat kita ada pertemuan dan tadi pun yang teman yang dari aliansi yang lain.
dari masyarakat transportasi nasional indonesia ini
Transportasi Nasional Indonesia itu juga mengharapkan ya kalau bisa kita langsung tanggal 1 ini semua sudah mulai dilakukan tindakan.
Tapi saya berikan pengertian bahwa ternyata ada masalah non teknis yang di bawah itu yang kemudian menjadi hambatan untuk melengkapi persyaratan dari para pengemudi itu sendiri.
Jadi kita masih memberikan toleransi.
Ya, kemarin ada yang mengatakan, Pak, cukup 1 bulan saja, saya siap.
Tapi ada juga menyampaikan, Pak, kalau bisa 2 bulan.
Nanti setelah satu bulan, saya akan coba evaluasi.
Satu bulan ini sudah optimal, sudah maksimal.
Teman-teman yang sekarang belum melengkapi persyaratan untuk segera melengkapi persyaratan dari sebagaimana PM 106.
Karena sebetulnya filosofis dari PM 108 adalah melindungi semua kepentingan dari pelaku bisnis online ini, bisnis taksi online ini. Baik.
Pengemudinya kita lindungi, penumpangnya kita lindungi, pengusaha juga kita lindungi. Demikian, Mbak.
Baik, Pak Budi Setiadi, Dirjen Perhubungan Darat dari Kementerian Perhubungan, terima kasih.
Telah bergabung bersama kami dan memberi penjelasan di CNN Indonesia Business.
setiadi dirjen perhubungan darat dari kementerian perhubungan terima kasih telah bergabung bersama kami dan memberi penjelasan di cnn indonesia business